Pada 28 Juli, Jalan Layang Simpang Susun Semanggi dibuka untuk publik Jakarta.
Sebelum nanti diresmikan pada tanggal 17 Agustus.
Tidak hanya untuk mengurai kemacetan ibu kota.
Kemolekan jalan layang ini juga menjadi perbincangan.
Karena menampilkan susunan lampu yang atraktif di malam hari.
Beberapa waktu lalu masyarakat dikagetkan dengan video viral Simpang Susun Semanggi.
Yang menampilkan pencahayaan warna-warni.
Banyak yang tak menyangka bahwa jalan layang ini juga dapat menampilkan atraksi lampu.
Biar orang-orang tuh jadi ngelihat lah. Namun atraksi yang sempat viral tersebut ternyata hanyalah uji coba internal dari pihak pengembang.
Masih ada beberapa aspek yang perlu disempurnakan.
sebelum simpangnya dikembang
Belum siap dipertunjukkan ketika peresmian oleh Presiden Joko Widodo pada tanggal 17 Agustus mendatang.
Proyek senilai 360 miliar ini sendiri memiliki dua ruas jalur.
Satu ruas diperuntukkan bagi kendaraan dari arah Cawang menuju Jalan MH Thamrin.
Dan satu ruas lainnya untuk kendaraan dari arah Grogol menuju Blok M.

Warni di jalan layang ini nantinya dapat disesuaikan pada saat momen-momen tertentu seperti 17 Agustus.
Sehingga nantinya Simpang Susun Semanggi ini tidak hanya menjadi infrastruktur semata,
Namun juga dapat menjadi ikon terbaru ibu kota Jakarta.
Reza Ramadan, Jakarta.